Gimana nggak dihalangin?

Tolong. Eh, diam aja, Bu, jangan.
Eh, jangan tunjuk-tunjuk.
Dalam video yang diunggah politikus Partai Nasdem,
Arteria beserta ibunya terekam kamera terlibat cekcok dengan seorang perempuan.
Mengaku sebagai putri Jenderal TNI Bintang 3.
Perempuan ini memaki Arteria dan sang ibu.
Sembari menyebut keduanya menghalangi jalan.
Bapaknya siapa bintang 3?
Sempat dilerai oleh petugas keamanan bandara,
Kedua pihak justru saling lapor di Mapolresta Bandara Soekarno-Hatta.
Kejadian mungkin ya mungkin ada ya keributan kecil lah pas pengambilan bagasi.
Terus keduanya disangkakan dengan pasal berapa nih Pak Haji?
Kalau untuk ancamannya di bawah 4 tahun.
Sementara itu ditemui di gedung DPR RI pada Senin sore,
Arteria Dahlan mengklaim keributan berawal dari dalam pesawat.
Ketika perempuan itu menuding rombongannya membawa barang bagasi terlalu banyak.
Kemudian yang kita sangat kecewa.
Yang bersangkutan itu mengaku-ngaku jenderal bintang 3.
Ini kan sebuah tindakan ancaman dan perilaku intimidatif.
Setelah kita kejar anak jenderal bintang 3.
Waktu di pemeriksaan di kepolisian.
Kami pun juga banyak telepon-telepon, disuruh damai.
Ini anak ketua umum siapa?
Ini anak jenderalnya siapa?
Saya katakan saya sudah berproses hukum. Dan.
Arteria menyatakan telah melaporkan kejadian ini ke polisi pada Minggu malam di Polres Bandara.
Ia pun mengaku sudah mengantongi nama jenderal yang dimaksud sang perempuan. Tim Liputan, CNN.